Calon Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawan.
Saat terus mendekati masyarakat untuk pemenangan Pilkada 2018.
Ia optimis bisa mendulang suara tinggi.
Ia juga siap memaparkan program unggulannya dalam debat Pilgub nanti malam.
Saat berkunjung ke Pasar Wadung Asri, Kecamatan Waru, Sidoarjo, Selasa siang.
Hovifah menyatakan ia siap mengikuti debat pilkada yang akan berlangsung nanti malam di Surabaya.
Berbagai program termasuk visi, misi yang menjadi bahan perdebatan telah didiskusikan matang.
Bersama wakilnya Emil Dardak dan tim pemenangan. Teman-teman tentu sudah melakukan berbagai diskusi untuk penyiapan.
Diskusi kita kan diskusi lama, sampai kemudian kita merumuskan Nawabakti Satya, pasti itu atas diskusi yang dalam dan cukup intensif. Saya merasa ada sirkulasi yang luar biasa. Sirkulasi yang luar biasa itu artinya saya mendapatkan cukup banyak support.
Yang tadinya mungkin masih agak samar-samar, kemudian menjadi fix.
Debat publik terbuka Pilkada Jawa Timur akan digelar Selasa malam.
Calon Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf mengaku siap beradu program.
Dengan rivalnya Khofifah Indar Parawansa.
Saifullah Yusuf mengaku telah mematangkan materi untuk bahan debat publik Pilgub Jatim.
Sejumlah persiapan.
Khusus telah dilakukan termasuk meminta doa para kiai sepuh.
Gus Ipul mengaku sangat siap mengikuti debat publik.
Materi debat dan semua yang terkait tema debat sudah dimatangkan bersama tim pemenangan.
Dalam debat nanti Gus Ipul akan menjual program unggulannya.
Seperti 1 triliun untuk Pulau Madura, pendidikan dan pengembangan jalur lintas selatan.
Debat ini akan menjadi yang pertama bagi kedua pasangan calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur Jawa Timur.
Sekaligus untuk memberikan ruang bagi masyarakat melihat pasangan mana.
Yang sesuai dengan keinginan warga.
bagaimana cara mengatasi kesalahan masyarakat
Pileg penting meskipun ya tidak hanya menghadapi debat.
Tapi pada saat-saat tertentu selama waktu ada ya kita harus rileks.
Saya ingin rileks-rileks aja.
Dan yang kedua, saya ingin proses debat ini kita lewati dengan kegembiraan. Toh.
Kita menyampaikan apa yang selama ini sudah kita sampaikan.
Mungkin tidak ada yang baru, tapi ada penekanan-penekanan.